Sebuah benda berbungkus plastik dengan ditutup lakban ditemukan seorang warga di pinggir jalan Honggowongso, Semarang, Rabu malam.
Karena dalam benda tersebut terdapat tulisan ISIS Merdeka, maka benda tersebut langsung dibawa ke kantor Polsek Ngaliyan.
Petugas jaga Polsek Ngaliyan yang menerima benda terbungkus itu pun langsung membawanya keluar halaman Polsek.
Yang kemudian diteruskan melapor ke tim Gegana Polda Jawa Tengah.
Aparat Polrestabes Semarang bersama tim Gegana Brimob Polda Jawa Tengah yang datang ke lokasi langsung memeriksa bungkusan tersebut.
Atas temuan benda mencurigakan tersebut, masyarakat diimbau untuk tidak panik dan takut.
Alhamdulillah, jadi benda tadi sudah dilakukan X-ray untuk memastikan apa isi rangkaian di dalamnya.
Kemudian dilakukan disruptor dari kawan-kawan unit Jibom Gegana Satbrimob Polda Jawa Tengah.
Dan sudah dapat diurai apa yang menjadi isi tadi.
Di mana bungkusan tadi kan berisi di antaranya kan ada arloji, kemudian baterai 5 biji ukuran 3,7 volt.
Kemudian ada VCB yang merupakan ada rangkaian resistor, kondensor, dan lain sebagainya.
Kemudian kotak bungkusan tadi memang ada tulisan di mana di situ disebutkan.
Kalau merobek musnah, kemudian ISIS merdeka.
Kemudian dibubuhkan sebuah tanda tangan yang di bawahnya dicantumkan.
Sebuah nama, nama Amrozi di situ.
Tapi yang pasti, ini sudah dapat saya pastikan ini bukan bom.